Beralih ke informasi lainnya, Pengadilan Negeri Jakarta Selatan telah siap menggelar sidang kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Ferdy Sambo dan kawan-kawan akan mulai disidang pada Senin pekan depan.
Untuk kasus pembunuhan Brigadir Yosua, terdakwa Ferdy Sambo, Putri Candrawathi, Kuat Maruf, Ricky Rizal akan disidang tanggal 17 Oktober.
Sementara Barada Eliezer akan mulai disidang pada 18 Oktober.
Sementara untuk kasus obstruction of justice akan mulai sidang pada Rabu 19 Oktober.
Sidang perkara Brigadir Yosua akan dipimpin oleh Hakim Wahyu Iman Santosa.
Persidangan akan berlangsung di ruang sidang utama dan terbuka untuk umum. Sidangnya sesuai dengan SIPP ya, Sistem Informasi.
Perkara itu. Jadi sudah diagendakan dan sudah ditunjuk majelis hakimnya. Ada yang menyangkut pasal ITE, itu ada 6 berkas itu akan dimulai hari Rabu 19 Oktober.
Kemudian yang lima termasuk Pak Ferdy Sambo, kemudian Bu Chandrawati, kemudian Kuat Ma'ruf dan dua orang lainnya itu.
Hari Senin tanggal 17 Oktober.
Ini untuk 4 orang.
Untuk yang Bharada Eliezer ya.
Itu hari Selasa.
Selasa tanggal 18.